Kementerian Keuangan mengalokasikan anggaran sebesar Rp275,4 triliun dalam RAPBN 2019.
Untuk membayar bunga utang negara di tahun 2019.
Dikutip dari detik.com, Direktur Jenderal Anggaran Kementerian Keuangan menjelaskan.
Angka tersebut naik akibat asumsi nilai tukar dolar terhadap rupiah di kisaran 14.500 sampai 15.000 rupiah.
Alokasi pembayaran bunga utang pada APBN 2018 sebesar Rp238,6 triliun.
Hingga September 2018, realisasi pembayaran utang telah mencapai Rp197,8 triliun.
Atau 82,9% dari target tahun ini sebesar 249,4 triliun rupiah.
Pemerintah akan meningkatkan efisiensi bunga utang pada tingkat resiko yang terkendali.
Dan memilih komposisi utang.
Untuk menekan pembiayaan negara melalui utang.